Yang saya bingung sih ya, ini kan paracetamol kan udah dari dulu gitu kan, udah banyak yang ini yang konsumsi ya kan. Banyak kandungan obat juga sih yang mengandung paracetamol.
Tapi kenapa baru sekarang ini? Baru tahun ini? Karena ini dari Januari kan kasusnya.
Tak pernah terbayang oleh Siti Suhardiati, bulan September menjadi bulan terakhirnya menimang sang buah hati.
Hanya dalam kurun waktu 14 hari, Umar Abu Bakar yang masih 2,5 tahun meninggal dengan diagnosa gagal ginjal akut.
Saya bawa ke klinik untuk berobat karena takut dehidrasi.
Saya bawa ke klinik, akhirnya dikasih obat 3 macam.
Paracetamol sirup, antibiotik sirup, sama racikan dokter.
Setelah 3 hari konsumsi obat itu, si Umar tiba-tiba pagi nggak ada pipis.
Mencari pertolongan, Siti memindahkan anaknya ke rumah sakit Polri.
Namun, anaknya kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta untuk mendapat pertolongan intensif.
Ia pun mengaku sejak awal, dokter RSCM memintanya agar kuat menghadapi hal terburuk.
Karena tak pernah ada pasien anak gagal ginjal akut yang berhasil keluar dari ruang PICU dengan sehat.
Masuk RSCM itu kondisi Umar masih apa ya, masih sadar, masih dibangunin, masih bangun gitu.
Masih berontak juga dipasangin alat-alatnya.
Tapi setelah masuk udah saya nggak lihat.
Merasa sangat heran dengan kabar paracetamol menjadi penyebab kematian anaknya.
Mereka juga mengungkapkan jika Umar Abu Bakar adalah anak yang ceria dan tak pernah menderita sakit apa pun sebelumnya.
Keluarga ini sempat kecewa dengan sikap pemerintah yang baru bergerak.
Padahal kematian akibat gagal ginjal pada anak telah terjadi sejak Januari 2020.
Kini baik Siti maupun Sidik tak lagi mau percaya dengan obat-obatan pabrik.
Mereka masih terpukul dan trauma.
Paling kalau sakit deh kita coba obat-obatan alami dulu ya.
Kayak contohnya madu, air kelapa, atau kompres air hangat.
Setidaknya pemberian sirup atau paracetamol ini mungkin kita masih agak sedikit trauma ya.
Pemberian ya, pemberian paracetamol. Bisa juga udah nggak percaya sih. Iya. Si.
Dan Sidik hanya satu dari sekitar 200 orang tua yang terpaksa.
Merelakan kepergian sang buah hati akibat gagal ginjal akut yang hingga kini belum dapat dipastikan penyebab dan pengobatannya.
Maria Sarjana, Egy Agung, Jakarta.